Setelah ditetapkan sebagai tersangka pelecehan seksual terhadap seorang pasien di National Hospital Surabaya, Jawa Timur.
Tersangka Junaidi meminta maaf kepada keluarga korban, juga kepada istri dan anaknya.
Ia mengaku hilaf.
Dikawal ketat anggota Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Surabaya, Jawa Timur.
Junaidi Abdullah, perawat senior di National Hospital, mengaku menyesali perbuatannya.
Ayah satu anak ini tidak menyangka perbuatannya akan menuai kenyataan pahit.
Perawat di National Hospital Surabaya, Jawa Timur ini ditetapkan tersangka tunggal pelaku pelecehan seksual terhadap seorang pasien.
Dari hasil penyidikan terungkap, tersangka diketahui sebagai asisten dokter anestesi.
Junaidi tergoda saat melihat tubuh korban yang hanya mengenakan baju operasi.
Membenarkan bahwa telah melakukan perbuatan cabul atau pelecehan seksual terhadap korban ketika sedang melaksanakan dinas.
Dokter anestesi ketika membawa korban ke ruang recovery, ketika sedang mencabut elektroda dan apa tuh namanya red dot.
Nah, itu korban merasa terangsang dan melakukan perbuatan.
Sebelumnya, Unit Perlindungan Perempuan dan Anak berhasil membekuk Junaidi.
Jumat dini hari kemarin.
Polisi kini masih memeriksa Junaidi.